Lalu seperti apa kondisi terkini dari London, Inggris? Telah terhubung dengan kami Putra Umata, Wakil Ketua Perhimpunan Indonesia United Kingdom.
Selamat malam, Mas Putra.
Ya, Mas, bisa dijelaskan kepada kami bagaimana kondisi terkini di London akibat COVID-19 ini?
Oke, kalau untuk kondisi di London sekarang, karena London adalah epicenter dari corona di Inggris, di mana total udah 5.000 kasus dan 1.000 kasus yang ada di London.
Untuk saat ini, Perdana Menteri Inggris meminta kepada seluruh restoran, pub, dan kafe untuk tutup sementara sampai waktu yang belum ditentukan, dan untuk masyarakat agar melakukan social distancing atau mengurangi berpergian dan mengurangi interaksi dengan orang lain.
Mas Putra, bagaimana dengan angkutan umum di sana? Apakah masih diaktifkan? Bagaimana kemudian detail dari kebijakan pemerintah setempat untuk kemudian mensukseskan social distancing di sana?
Oke, untuk angkutan umum sendiri dari beberapa layanan tube di London, beberapa sudah dinonaktifkan dan beberapa masih berjalan.
Tapi untuk social distancing sendiri, pemerintah Inggris sebetulnya menyerahkan kepada masyarakat Inggris untuk melakukan kontrol terhadap dirinya sendiri.
Dan untuk berpergian ke supermarket sekalipun, disarankan untuk pergi dari di pagi hari, karena pada malam hari misalnya beberapa barang akan sudah habis karena dilakukan rationing.
Untuk menghindari panic.
Buying oleh orang-orang. Kalau reaksi warga London sendiri bagaimana, Mas? Apakah kemudian mereka juga ikut panik, ikut parno, mereka juga ketakutan seperti di negara-negara lain?
Untuk warga London sendiri mereka masih tetap tenang.
Bahkan saat mengantri untuk melakukan pembelanjaan kebutuhan sehari-hari di supermarket pun, mereka masih melakukannya dengan tertib.
Antrian juga tetap tertib dan tidak ada kerusuhan atau tidak ada friksi antar masyarakat.
Mas Putra, ini kan angka yang terinfeksi COVID-19 rata-rata di seluruh dunia ini terus naik, kecuali di Tiongkok yang mulai turun.
Bagaimana langkah pemerintah Inggris untuk bisa menekan itu selain social distancing? Apakah ada random check atau rapid test yang diberlakukan kepada warga di sana?
Untuk random check atau rapid test sendiri belum ada yang dilakukan.
Tetapi di sini kita mempunyai namanya National Health System.
Di mana masyarakat yang mengalami simptom dapat
Melakukan telepon ke nomor telepon 111.
Dan setelah melakukan telepon, jika ada gejala mereka akan langsung diminta untuk tetap berada di kamar selama 7-14 hari.
Dan akan dipastikan mereka mendapatkan suplai logistik maupun kebutuhan sehari-hari.
Dan jika nanti setelah mereka selesai menjalankan isolasi,
Akan dikirimkan petugas khusus untuk melakukan pembersihan atas kamar tersebut.
Jadi hal-hal seperti itu yang dilakukan pemerintah Inggris untuk membantu masyarakat melakukan kontrol terhadap penyebaran virus.
Mas Putra ini kan Wakil Ketua Perhimpunan Indonesia United Kingdom di sana.
Bagaimana komunikasi dengan teman-teman WNI di sana?
Apakah Anda pernah mendengar informasi bahwa WNI ada yang suspek atau yang jatuh sakit?
Untuk WNI sendiri, kemarin kita baru melakukan konkol seluruh PPI cabang, 34 cabang Perhimpunan Pelajar Indonesia bersama dengan KBRI.
Dipimpin oleh Atase Pendidikan Profesor Aminuddin Aziz.
Untuk saat ini belum ada WNI dengan
positif corona di Inggris, terutama untuk pelajar.
Beberapa memang sudah melaporkan simptom, tetapi kita juga terus memantau kondisi para WNI ini, terutama pelajar.
Kami membuat sebuah form bernama Laporona.
Melalui formulir ini, warga negara Indonesia di Inggris dapat melakukan pelaporan mandiri atas kondisi mereka.
Dan bila ada yang mengalami simptom, akan langsung diberikan dukungan baik logistik maupun moral oleh ketua PPI terkait di daerah tersebut.
Kalau perlakuan dari pemerintah Inggris sendiri terhadap
Warga negara asing di sana, mungkin warga negara Indonesia, apakah sama dengan warga negara mereka yang mungkin ada gejala-gejala COVID-19?
Dapat saya sampaikan bahwa perlakuannya sama, perlakuannya adil.
Hari Selasa minggu ini, hari Selasa yang lalu, saya sendiri datang ke sebuah unit gawat darurat di sebuah rumah sakit Inggris.
Mendapatkan perlakuan yang sama karena setiap warga negara asing yang masuk ke Inggris terdaftar di National Health System tersebut juga.
Jadi sekalipun ada kebutuhan untuk emergency response,
Kebutuhan untuk ambulans, perlakuan kepada warga negara Inggris dan WNA non-Inggris yang berada di Inggris adalah sama.
Artinya PPI sekarang juga sudah dari kemarin, apakah sudah ada kabar-kabaran atau komunikasi dengan KBRI, Mas Putra?
Sudah, untuk komunikasi kami berjalan lancar.
Secara dari KBRI juga telah mendeploy khusus beberapa perwakilan untuk mengawasi masing-masing daerah di seluruh Inggris.

Dapat saya sampaikan juga untuk kepulangan warga negara Indonesia, terutama pelajar ke Indonesia.
Sudah kami pantau saat ini sekitar ada 100 sampai 150 orang yang sudah pulang ke Indonesia dari Inggris.
Baik, terima kasih perbincangannya malam hari ini Putra Umata dengan kami.
Semoga Anda selalu sehat ya.